Beginilah suasana lomba TikTok di food court area Hilal Point, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Jumat malam.
Perlombaan ini banyak diikuti peserta anak-anak. Namun banyak peserta dan penonton yang tidak memakai masker.
Penonton pun tampak berkerumun dan mengabaikan physical distancing.
Karena banyak terjadi pelanggaran protokol kesehatan, acara ini akhirnya dibubarkan camat setempat.
Selain melanggar protokol kesehatan, ternyata perlombaan ini juga tidak mengantongi izin dari tim gugus tugas penanganan COVID-19.
Jadi berdasarkan laporan dari masyarakat pula, kami langsung ke lokasi ini dan kebetulan tadi memang kami temukan tidak ada jarak dan tidak menggunakan masker bagi para pengunjung yang ada di dalamnya.
Sesuai peraturan Wali Kota Parepare, pelaku usaha yang tidak mematuhi protokol kesehatan diancam sanksi berupa teguran, denda,
Hingga penutupan tempat usaha.